Buat para relawan, ini adalah pembuangan masker bekas.
Limbah medis yang didominasi alat uji swab dan rapid test ini dibuang di tepi Jalan Raya Pulau Glatik, Desa Sukaindah, Sukakarya, Bekasi, Jawa Barat.
Pada Jumat siang, sejumlah jarum suntik dan alat pelindung diri tersebut diangkut Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi.
Sementara itu, petugas dari Unit Kriminal Khusus Satreskrim Polres Metro Bekasi melakukan penyelidikan setelah mendapatkan laporan dari warga setempat.
Bukan, ada warga di sini yang rumahnya di sini dan dia bilang.
Medis yang dibuang di pinggir jalan. Memang sebelumnya sering kali ada pembuangan limbah, cuman.

Mobil apa? Menurut keterangan warga, mobilnya mobil minibus gitu. Dari buktinya itu kan menunjukkan.
Salah satu kegiatan usaha industri yang ada di Kabupaten Bekasi. Jadi.
Di lab apa sorry.
Iklim.
Mungkin itu dari proses karyawannya lagi proses tes swab, cuma kita belum tahu lebih detail di dalam. Memang di tumpukan barang bukti tadi.
Tumpukan limbah itu kan ditemukan satu dokumentasi.
Administrasi menunjukkan terhadap satu kegiatan itu.
Warga berharap pihak kepolisian mengusut tuntas pelaku yang tidak bertanggung jawab.
Yang telah membuang limbah medis sembarangan.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.